Halo, Git, kamu udah sampai mana?
Gue lagi di dekat wall climbing ini loh, yang warna-warni.
Ah iya, ini aku di depan area Tipi Barn ya.
Ya, aku tunggu sini ya.
Hari ini saya ajak Anda ke area hewan dan main air di Scientia Square Park Tangerang nih.
SQP sudah eksis dari 2015.
Tiket masuk peak season Rp95.000 per orang.
Diberlakukan hingga 9 Januari nanti.
Setelahnya berlaku tiket weekdays Rp45.000.
Nah, area Tipi Barn ini nih jadi salah satu favorit pengunjung.
Soalnya Siwi, si alpaka dan kawan-kawan setia nungguin nih.
Alpaka ini suka senyum loh kalau lihat kamera.
Tuh lihat, Siwi udah dandan.
Mereka ini juga bisa mengekspresikan perasaan.
Kalau nggak suka dengan sesama alpaka atau manusia bakal meludah.
Dan kibas-kibas ekor pertanda suka.
Nih, kalau para
Pasti tahu ya, ini hewan kesayangannya Jin BTS.
Itu kesukaan makanannya wortel.
Setahu saya pemirsa ya, alpaka ini kan termasuk hewan yang bulunya lebat banget.
Terus harus dicukur ya Mas ya. Betul.
Biasanya tuh bulunya juga seperti bulu pada domba dijadikan wol.
Kalau di sini gimana Mas perawatan untuk bulu-bulu mereka?
Bulu-bulunya kalau di sini dia setiap hari harus direskam, harus disikat.
Terus di blower setiap harinya.
Oh, dan cukur juga pasti kalau Dicukurnya.
Kalau dicukurnya dia setahun sekali.
Ini udah berarti?
Iya, dia udah.
Semua yang di area ini memang hewan import.
Alias bukan asli Indonesia.
Meskipun badannya besar dan tanduknya panjang.
Tapi mereka cenderung pendiam dan ramah.
Apalagi kalau kita kasih makan.
Mini donkey yang ramah dan paling seneng dielus-elus lehernya.
Daisy dan Kristal juga ada.
Ada lagi nih, mini horse yang bisa anak-anak ajak keliling area Tipi Barn.
Kali ini, Kimi dan Mama Egit ditemenin Miss Magic.
Matanya besar ya.
Punya poni panjang yang bisa dikepang-kepang gini.
Wortelnya jangan lupa dibagi juga yuk ke kelinci di Rabbit Tales.
Kalau mau.
Gendong, jangan tarik telinganya ya.
Nanti mereka stres dan berakhir mati.
Jadi gimana caranya?
Nah, cara kalau buat menggendong kelinci supaya dia nggak stres dan dia supaya nyaman.
Gendongnya seperti ini aja.
Diambil, baru di bawahnya pegang seperti ini.
ada yang mau coba
Tante Daniar, jadi ambil bawahnya.
baru dipegang ke bawah gendong
Karena bulunya banyak jadi kakinya mana nih nggak ketahuan ya.
gak pedas kan ya
Kok nggak kelihatan mata?
Pokoknya banyak banget yang bisa dieksplor dan sulit ditemui di perkotaan.
Seperti kasih makan David and Family ini.
Iya, kenalan juga yuk sama keluarga kerbau.
Semuanya nggak merasa risih sama kehadiran kita ya.
Enjoy aja gitu makan rumput.
Padahal Kimi dan Dames udah gangguin.
Yang penting elus-elus penuh kasih sayang.
Kalau Anda pencinta anjing, ayo deh kita main ke Petopia.
Bulu Mika juga mirip bulu domba.
Lebat, keriting, dan halus.
Semua jenis anjing di sini paling senang bermain.
Utamanya King, si Dalmatian.
Mungkin karena usianya paling muda ya, jadi agresif.
Jangan puas dulu pemirsa.
Bahkan menjelang Natal, kita bisa main busa salju di area pergola.
Foto-foto pun kece kan?
Puas keliling, saatnya ke Osplash Water Playground.
Hari ini cuaca cerah berawan, jadi anak-anak cukup kegerahan.
Tapi langsung adem.
Wahananya memang tidak terlalu luas.
Tapi area seluncuran dan permainan airnya dijamin bikin anak happy.
Orang tuanya juga seneng sih, hehehe.
Dasar kolamnya juga tidak licin, jadi nggak takut terpeleset.
Tapi anak usia di bawah 12 tahun wajib didampingi ya.
Wah, pokoknya tenaga anak.
Terkuras deh di sini.
Alhasil lelah, lapar.
Saatnya isi perut di Hippie Peace Cafe.
Semilir angin ditambah pemandangan sawah.
Wah, suasananya macam di Ubud, Bali ya.
Soal harga bervariasi.
Pilihan menunya pun terbilang kids friendly.
Aduh, enak banget ya, Kim.
Suka gak sama makanannya?
Nanti main lagi ya.
Pokoknya seru banget pemirsa ya.
Dan ternyata nggak berasa juga.
Tadi beberapa jam kita di sini ya.
Dari pagi deh pokoknya.
Dari pagi sampai akhirnya makan siang.
Bahkan anak saya tuh udah tidur duluan.
Karena itu udah masuk jam tidur siangnya Dames.
Yang paling penting adalah kalau misalnya Anda keluar rumah, kemudian rekreasi.
Jangan lupa selain protokol kesehatannya, karena ini adalah tempat outdoor, banyak nyamuk dong pastinya ya.
Usahakan pakai lotion anti nyamuk juga untuk anak-anak.
Dan periksa juga perkiraan cuaca karena kan sekarang lagi musim hujan.
Supaya kita bisa eksplor semua fasilitas yang ada di tempat Anda kunjungi ya.
Sampai jumpa lagi di Weekend Getaway selanjutnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.